Sahur on the road biasanya jadi kegiatan rutin sepanjang Ramadan di ibu kota.
Namun tidak dengan tahun ini.
Karena dinilai rawan, agenda sahur on the road tahun ini dilarang.
Pelarangan untuk memastikan keamanan selama di bulan suci dan berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Syarah Mediana.
Meski sudah memasuki hari kelima bulan puasa Ramadan, tetapi sepertinya jalanan di Jakarta terlihat sepi-sepi saja.
Ini mungkin sebuah pemandangan yang agak lain dari tahun sebelumnya.
Jika tahun sebelumnya ada kegiatan yang namanya Sahur on the Roads, tahun ini sepertinya animo masyarakat terhadap itu tidak ada.
Karena jalanan sepi-sepi saja.
Dan sekarang saya berdiri di Bundaran HI, di mana biasanya terjadi atau menjadi pusat keramaian.
Tetapi dini hari ini terlihat sepi-sepi saja.
Dan memang Sandiaga Uno sendiri sebagai wakil dari Gubernur DKI Jakarta.
Yang memberikan himbauan kepada masyarakat serta larangan untuk tidak melakukan sahur on the road.
Karena dianggap mengganggu ketentraman serta ketertiban.
Tapi dari pihak berwajib sendiri sebenarnya dari Polda Metro Jaya, Argo Yuwono menyatakan tidak melarang kegiatan sahur on the road selama kegiatannya itu positif.
Misalnya seperti membagi-bagikan makanan bagi kaum yang membutuhkan begitu.
Tapi tetap Argo juga memberikan himbauan.
Kepada semuanya untuk tetap menjaga keamanan serta ketertiban.
Dengan tidak melakukan kegiatan-kegiatan yang negatif seperti melakukan balapan liar atau tawuran atau kegiatan-kegiatan yang kurang berfaedah lah begitu.
Tapi tentunya jika ingin berbuat baik, tidak hanya harus dilakukan saat sahur on the road.
Jika ingin membagikan makanan bagi kaum yang membutuhkan, tidak harus dilakukan dengan cara seperti itu.
Banyak cara-cara lainnya. Jika ingin melakukan
Bukannya bisa disumbangkan langsung ke badan amal atau ke rumah ibadah.
Syara Mediana, Jakarta.